Tes pramusim MotoGP 2022 akan digelar pada tanggal 11 hingga 13 Februari 2022.
Di sirkuit internasional Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Setelah melakukan tes pramusim sesi pertama di sirkuit internasional Sepang, Malaysia.
Mulai 31 Januari hingga 6 Februari kemarin.
Para pembalap beserta tim langsung menuju ke Indonesia.
Setibanya di Indonesia, sejumlah pembalap MotoGP langsung mengabadikan diri.
Dan juga memposting keberadaan di Lombok melalui media sosial.
Pembalap pertama yang mengumumkan dirinya tiba di Indonesia adalah juara dunia Grand Prix 8 kali Marc Marquez dari Repsol Honda.
Dia melakukan selfie di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid Lombok.
Dengan latar bertuliskan Lombok di akun Instagramnya @markmarco93.
Setelah itu disusul rekan setim Marquez dari Repsol Honda yakni Pol Espargaro.
Dia mengunggah foto di akun Instagram dengan mengabadikan diri tengah menghadap ke arah laut.
Dari Bukit Merese, Pantai Tanjung Aan, Mandalika.
Selain itu, dia membubuhkan tulisan berbahasa Indonesia "Jatuh Cinta Padamu Mandalika".
Yang ditutup simbol bendera merah putih.
Pembalap pemula yang baru akan mencicipi race perdana di kelas MotoGP musim ini.
Fabio Di Giannantonio dari tim Gresini Racing mengatakan.
Love This Place di akun Instagramnya dengan tag lokasi Kuta Lombok.
ada lagi pemula yang mencicipi res perdana di kelas motogp musim ini

Yang memposting selfie dengan tulisan berbahasa Indonesia.
Kesan-kesan soal Mandalika Lombok juga banyak diunggah para pembalap lain.
Seperti pembalap Suzuki Ecstar Alex Rins, pembalap Lenovo Ducati Francesco Bagnaia,
Dan pembalap Aprilia Alex Espargaro yang menyempatkan diri bersepeda di Mandalika.
Mayoritas pembalap kelas dunia tersebut memuji keindahan Pulau Lombok.
Lewat masing-masing akun Instagramnya.
Sembari berlibur menunggu sesi kedua tes pramusim di sirkuit Mandalika.
Mulai Jumat 11 Februari mendatang.
Para pembalap yang tiba di Lombok sebelumnya sudah melakukan serangkaian tes COVID-19.
Saat ke Indonesia dan setibanya di Lombok.
Mereka kemudian melanjutkan karantina selama 24 jam di penginapan.
Albi Pertama, Jakarta.